Presiden Joko Widodo bertemu Ketua Umum dan Ketua DPD tingkat 1 Partai Golkar.
Dalam pertemuan itu Presiden Jokowi berharap soliditas dan konsolidasi Partai Golkar bisa terjaga.
Hal tersebut disampaikan Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto usai bertemu Presiden.
Menurut Erlangga, Presiden Jokowi sudah berkomunikasi dengan partai koalisi lain.
Agar ada unsur Golkar di pimpinan DPR dan MPR.
Erlangga mengaku tidak ada pembicaraan mengenai kabinet dan kursi menteri.
Dalam pertemuan tertutup itu.
Sementara terkait pemilihan Ketua Umum Golkar,
Presiden Jokowi menyerahkan sepenuhnya pada internal Golkar.
Ditegaskan bahwa Partai Golkar ini sangat berpengaruh terhadap stabilitas politik di Indonesia.
Dan sangat berpengaruh untuk menjalankan program-program pembangunan.
Sehingga kehadiran Partai Golkar itu sangat dirasakan oleh Pak Presiden.
Dan ke depan mengharapkan konsolidasi dan soliditas itu ini.
Bisa untuk menjaga pemerintahan Pak Presiden.